Presiden Jokowi menyatakan
Indonesia dalam kondisi demokrasi.
Yang sangat baik-baik saja.
Presiden Jokowi menyatakan.
Pemerintah sangat mengedepankan kolaborasi.
Kita tidak pernah.
Melihat pemerintah mendengar.
Masukan. Contohnya Undang-Undang Omnibus.
Cipta Kerja. Dari mana?
Kolaborasinya? Dari mana?
Di mana ruang di mana publik bisa bicara?
Di mana masyarakat didengar.
Pendapatnya. Tidak pernah kita.
Temukan itu. Maka kalau hari ini
Presiden Jokowi menyatakan bahwa.
Indonesia dalam kondisi demokrasi yang baik-baik.
Itu bukanlah fakta sebenarnya.